Entin duduk dulu aja.
Akang gak sabaran mau ngasih hadiah ini buat Entin.
Emangnya Kang Mul mau ngasih hadiah apa?
Dari kemarin bikin penasaran terus.
Ini Tin, hadiahnya.
Untuk menyelesaikan biaya kuliah anaknya.
Kita kan tidak tahu.
Bagaimana dia terengah.
Menyelesaikan biaya kuliah anaknya.
Lalu siapa yang peduli dengan anak-anak TKW?
Mereka diterima kuliah di Bandung.
Bagaimana nanti dengan pekerjaan mereka?
Siapa yang akan peduli dengan anak-anak TKW yang menganggur?
Bukankah ibu
Mereka itu menjadi TKW.
Karena tidak berpendidikan.
Dan tidak ada lapangan pekerjaan.
Bedanya mereka dengan ibu-ibu mereka.
Itu ialah ibu mereka tidak berpendidikan.
Dan menjadi TKW di negeri orang.
Orang-orang yang berpendidikan tinggi.
Tapi menjadi pengangguran di negeri sendiri.
Pada akhirnya kita pun sadar.
Claudia lah yang lebih logis.

Kita tidak bisa mengurus semuanya, Bu Yola.
Kita itu hanya melakukan apa yang menjadi tugas dan kewajiban kita.
Untuk masalah ke depannya.
Itu akan menjadi kewajiban dan tugas orang lain.
Tapi bukankah kita yang pertama kali membuka

Bukankah kita yang membuat aliran sungai itu menjadi deras? Dan kita tahu di suatu tempat ada tanggul yang akan menghambat mereka.
Iya, benar memang.
Siapa juga yang akan peduli?
Dengan 1 juta anak TKW.
Yang nganggur dan depresi.
Tadi Jennifer menatap mata saya, Dok.
Dan matanya berharap sangat banyak dari kita.
Aa teh mau kasih tahu.
Aa teh susah tidur.
Kepikiran kamu terus.
Kalau jam segini udah tidur.
Aa nggak jalan.
Mau jalan ke mana tuh cantik?
Aa teh gak punya pacar.
Cici nggak jalan?
Boleh nggak Aa main ke sana?
Ya beneran atuh cantik.
Soalnya baterai Aa udah mau habis.
Kan Aceng di rumah.
Chargernya teh hilang.
Sampai sekarang belum ketemu.
Pulsanya pakai habis segala lagi.
Tapi teh kamu harus janji.
Jangan mempermainkan Mimin.
Kamu sampai ketemu.
Cuy akan selalu menyayangi Mimin.
Tapi teh kamu harus janji.
Jangan menunda-nunda lagi.
Ama ada yang mau disampaikan?
Ada, Pak, ada.
Pesen buat Mimin sama Ucuy.
Kalau nanti berumah tangga.
Nanti rezekinya suka jauh.
Pesen lagi emak.
Harus setia ya sama Mimin.
Kalau Claudia ngomong.
Kamu punya jalan pikiran sendiri.
Ada benernya juga.
Itu yang harus kamu tanamkan.
Dalam diri kamu.
Kalau dia itu salah.
Kalau kita tes sekolah tinggi-tinggi.
Belum tentu juga bisa senang.
Sejak kapan kau punya pikiran seperti itu, Pep?
Kamu itu harus sekolah tinggi.
Bapak akan mati-matian.
Mencari biaya untuk menyekolahkan kamu.
Yang penting kamu jangan sampai seperti ibu.
Kamu paham? Paham tidak? Iya, Pak. Pokoknya Koko.

Waalaikumsalam. Kum. Pep. Febri belajar dulu, Pak. Om Aceng.
Makanya diingetin atuh kalau misalnya saya pinjem.
Kamu juga yang salah sih, nggak pernah ngingetin saya.
Saya kan orangnya pelupa.
Aduh, hatur nuhun bager nya, kasep nya.
Akhirnya masuk juga eh.
Pinjam motor boleh, Kasep, ganteng, bager.
Saya nanti mau ke pasar sama Koswara, Ceng.
Udah, saya pulang dulu nya. Assalamualaikum, makasih ya.
Ada yang salah perasaan.
Assalamualaikum, Tin. Ini Kang Mul.
Silahkan duduk, Kang.
Entin duduk dulu aja.
Akang gak sabaran mau ngasih hadiah ini buat Entin.
Emangnya Kang Mul mau ngasih hadiah apa?
Dari kemarin bikin penasaran terus.
Ini, Tin, hadiahnya.